Sebelumnya kan kebakaran.
Andin jatuh dari tangga terus diculik.
Dan sekarang Al.
Kita sama-sama berdoa aja ya Pak, Bu.
Semoga Pak Al dan Bu Andin baik baik aja.
semoga pak al dan bu anding baik baik aja
Saya mau menghandle kasus Agus Rimba dan kawan-kawannya dulu. Baik, Pak. Maaf, saya bisa bicara sebentar? Silakan bicara aja.
Andini Karisma Putri itu adalah kakak Anda.
Dan mereka penculiknya.
Anda pernah melihat mereka?
Kayaknya wajah tuh orang gak asing deh.
Dulu gue juga pernah diculik.
Untungnya Aldebaran berhasil.
Gue.
Tapi siapa ya penculik gue?
Baru aja gue liat muka penculiknya Mbak Andin.
Badan gue udah gemeteran gini.
Ini kenapa sih kasus jadi bertumpuk begini?
Kebakaran gudang Villa Tante Rosa.
Mbak Andin diculik.
Sementara gue gemeteran ketakutan di sini.
Karena mau diperiksa polisi.
Bu Elsa butuh minum?
Saya boleh tahu nggak?
Sebenarnya siapa di balik komplotan penculik yang nyulik kakak saya?
Oh, kami masih menyelidiki lebih lanjut.
Maaf, ini saya dan Pak Bagas.
Akan segera menanyai Anda setelah kasus penyelidikan penculikan kakak Anda.
Kamu udah ditanya-tanya sama polisi?
Ini aku masih nunggu.
Polisinya lagi dapat kasus baru.
Dia baru nangkep penjahat yang.
Yang katanya nyulik Mbak Andin.
Berarti Mbak Andin udah ketemu dong, Ma?
Ini mama sama papa juga udah tahu kok.
Iya, nah ini Papa sekarang lagi menuju ke rumah sakit nih.
Nak, kamu tunggu di sana ya.
Kok ke rumah sakit sih?
Iya, Randy tadi bilang katanya Al itu ketusuk waktu nyelamatin Andin.
Makanya sekarang ini mama sama papa mau ke rumah sakit.
Mau ngeliat kondisinya Andin.
Dan juga Al yang ada di sana.
Kamu berarti tadi sempat ngelihat wajah penculiknya?
Cuma aku nggak tahu siapa.
Mama jangan nuduh aku yang enggak-enggak ya.
Enggak, Sa.
Mama gak nuduh kamu kok.
Ya kan akhir-akhir ini kan mama selalu nuduh aku.
Ya udah kalau gitu.
Kamu fokus di sana ya.
Tunggu sampai polisi.
Minta keterangan dari kamu.
Semuanya berjalan lancar ya saya.
Bel, saya mau ngabarin.
Kalau Bu Andin berhasil ditemukan, Mbak.
Alhamdulillah, Mbak Andin udah berhasil ditemukan ya, Di.
Tapi Pak Al terkena tusukan, Bel.
Terus gimana sekarang sama kondisinya Mas Aldi?
Andin ditemukan. Ada berita apa ya?
Jessica kelihatan kaget.
Apa ada yang terjadi dengan Al?
Ya, sekarang ini masih di IGD.
Sedang penanganan dokter.
Tapi tolong ya Bel.
Tolong kamu jangan bilang siapa siapa.
Terutama ke Bu Rosa dan keluarga Penuh Pelita.
Kenapa di? Kenapa masih belum boleh aku kasih tahu sama keluarga Pondok Pelita?
Kenapa Pantura sebelum boleh tahu di?
Pak sangat khawatir dengan kondisi kesehatan Bu Rosa.
Jadi jangan sampai tahu dulu ya.
Aku gak akan kasih tahu keluarga Pondok Pelita tentang ini.
Oke, makasih ya Bel.
Ya udah kalau gitu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, makasih di.
rain gimana kondisi mereka
Semuanya masih dalam, Pak.
Masih dalam penanganan dokter.
Saya juga belum tahu kondisinya seperti apa.
Kenapa kejadiannya bisa beruntun gini ya, Ren?
Sebelumnya kan kebakaran.
Andin jatuh dari tangga terus diculik.
Dan sekarang Al.
Kita sama-sama berdoa aja ya Pak, Bu.
Semoga Pak Al dan.
Lagi sakit dan dirawat di rumah sakit.
Ya gini no, sebenarnya.
Ya ceritanya agak panjang sih.
Mbak Andin itu.
Kemarin sempat diculik.
Tapi alhamdulillah sekarang everything is good.
Udah diketemukan, tapi ya.
Mas Al yang jadi korbannya kena tusukan.
Tapi kondisi Al sekarang gimana?
Perawatan, masih di UGD.
Ya Allah.
Tapi sampai sekarang juga aku belum boleh kasih tahu keluarga Pondok Pelita lagi.
Ya no, mungkin karena ini.
Kondisi Tante Rosa kan semenjak.
Dari villa kemarin agak drop.
Karena kejadian itu kan.
Di acaranya Tante Rosa.
Jadi Mas Al sayang sama keluarga ini.
Jadi mungkin itu alasannya Mas Al.
Belum mau kasih tahu.
Keluarga Pondok Pelita.
Sesuatu sama kamu boleh?
Sorry karena kamu udah telanjur tahu semuanya.
Informasi ini jangan kasih tahu siapa-siapa dulu.
Itu artinya berarti.
Bu Rosa masih belum stabil.
Kalau seandainya nanti dipanggil sama pihak kepolisian pun.
Pasti nggak akan siap ya.
Aku kan waktu itu juga ada di sana.
Harusnya udah dipanggil dari pihak kepolisian.
Untuk diminta keterangan kesaksian.
Kamu kan ada di sana juga.
Kamu udah ada panggilan dari polisi?
Ya sebaiknya aku ngomong apa adanya deh.
Gak ada kepentingan juga buat.
Aku memang dipanggil kemarin.
Sorry karena aku ada background.
Agak trauma sama polisi.
Di sana kita diminta keterangan apa aja ya?
Tentang alasan ke sana kenapa.
Kemudian kejadian terjadi.
Pada saat kebakaran itu.
Tentang kondisi pada saat itulah.
My God. Oke, no, it's okay.
Kita bisa mulai meetingnya sekarang mungkin.
Kamu ada apa manggil?
Saya ke sini ada yang perlu dibicarain.
Revisi proyek kemarin yang belum saya sempat kirim.
ini sudah selesai
Masa sih dari tadi Papa nggak angkat telepon?
Jus kan juga nggak tahu di sana itu seperti apa keadaannya, nak.
Siapa tahu memang papa benar-benar sibuk.
Jadi teleponnya nggak bisa diangkat gitu.
Udah dong jangan nangis dong.